Padahal tuh cowok kan enggak banget.
Udah dia jelek, supir angkot, orang biasa.
Nggak tahu pendidikannya apa, tapi kok kebayang-bayang terus ya.
Duh, anak papa yang cantik.
Kalau udah ngelamun, sampai lupa makan sama minum.
Pasti kamu lagi ngelamunin Adam ya? Hah?
Non, 3 lagi, tanggung. Aduh, aduh, aduh, aduh. Satu lagi, Non. Sekarang udah jam 7. Wah, mampus.
Aduh, aduh, aduh, aduh manisnya. Digesek-gesek dan Hah? Mata lo di mana? Ketinggalan di rumah ya mata lo?
Sampai-sampai lo malah belok sembarangan.
Ngerti dong, punya mata nggak sih?
Enak aja situ. Lu yang nyerempet, lu yang cerewet.
Siapa yang nyerempet? Lu yang nyerempet mobil gue dan lu harus ganti mobil gue sekarang juga.
Itu sih cerita lo. Mobil gue itu lo yang serempet dan lo harus ganti.
Pokoknya harus bawa ke bengkel sekarang juga.
Mobil gue itu mobil mahal, nggak ada di Indonesia.
Cuma satu gue yang punya dan gue pengen lu bawa ke bengkel sekarang juga.
Balon pecah airnya tumpah.
Duit setoran aja belum.
Mau ganti pakai apa lo?
Balon pecah, airnya tumpah.
Mau bayar pakai apa kek? Terserah Abang aja.
Gue gak mau tahu, lo yang harus ganti nih mobil.
Oke, oke. Kita ke kantor polisi aja sekalian.
Wah, kantor polisi, jangankan kantor polisi.
Komdak gua jabanin. Sebentar lagi saya nyampe ke kantor. Mabes sekalian.
Oke, makasih, Pak.
Ah, nggak peduli gua pokoknya. Gimana tuh? Ayo, ganti.

Eh, weh buka.
Enggak, jalan jalan aja.
Gimana gue bisa jalan kalau ada mobil butut lo di situ?
Eh.
Mengapa lupa?
Ini perusahaan nggak bakal maju.
Kalau semua karyawannya.
sampai jumpa lagi
Saya kan baru pertama kali terlambat, Pak.
Justru karena baru sekali ini.
Nanti bakal jadi kebiasaan yang buruk nantinya.
Mobil saya tadi keserempet angkot. Oh.
Alasannya keserempet angkot.
Keserempet kapal terbang.
Atau kenapa nggak sekalian keserempet kapal selam?
Kalau kalian bertingkah seolah-olah yang punya perusahaan ini.
Maaf ya, Pak Adam yang terhormat.
Suka di sidang seperti ini.
Cuman gara-gara saya terlambat.
Dan perlu kalian tahu.
Perusahaan ini memang milik saya.
Dan Bapak Adam yang terhormat ini.
Dijadikan pemimpin di perusahaan ini karena apa?
Karena dia akan menjadi calon suami saya.
Kalau enggak, dia itu udah jadi gembel.
lo jangan gitu
Dong, gue kan cuma kasih contoh sama karyawan.
Supaya nggak ikut ikutan terlambat.
Anaknya udah pulang.
Ini malam lu bawa cewek nggak buat bini?
Saban aye pulang tinggal nyariin udah ketemu cewek, udah ketemu cewek apa belum?
Umur lu mah udah bangkotan, Ji.
Masa nyak lu aja yang suruh ngerawat lu?
Yang ada juga lu cari bini, Ji.
Buat ngerawat nyak lo.
Emangnya pikir kawin sembarangan?
Kan harus pakai hatinya, hati yang bicara.
Kalau cuma ngelihat cewek cakep kawinin atau apa.
Ntar ujung-ujungnya cerai gimana?
Nyak sendiri yang repot kan?
Ada yang mau mainnya.
Muka hancur begini.
Perasaan nyak licik.
Dulu sebelum nyak buteh.
Perasaan anaknya ini ganteng, Ji.
Dulu waktunya belum buta.
Nah, sekarang kan disesuaiin.
Sekarangnya udah nggak bisa ngeliat.
Lihat aja bawaannya gelap aja kali ya.
Tapi kayaknya nih hari hari baik buat aye deh, Nyak.
Tadi ayah ketemu ceweknya.
Ya Allah, Nya.
Sampai sekarang tuh mukanya masih kebayang-bayang.
Kayaknya dia tuh anak orang kaya rayanya.
Lu jangan mimpi dah.
Nyak gimana sih?
Tadi repot tinggal aja disuruh kawin.
Nyari perempuan, nyari perempuan.
Nah sekarang insya Allah udah dapet.
Emang belum cinta sih.
Kan cinta itu melalui proses.
Tapi perasaan hati nih, perasaan feeling kayaknya udah.
Gimana sama itu perempuan?
Kenapa gue jadi mikirin dia terus ya?
Ih, padahal tuh cowok kan enggak banget.
Udah dia jelek.
Nggak tahu pendidikannya apa.
Tapi kok kebayang-bayang terus ya?
Duh, anak papa yang cantik.
Kalau udah ngelamun.
Pasti kamu lagi ngelamunin Adam ya?
Papa, apaan sih, siapa yang mikirin Adam?
Orang Susan lagi mikirin kerjaan Susan sendiri.

Nah, kalau gitu kayaknya papa deh yang kepikiran.
Gimana kalau dalam waktu dekat ini?
Kamu menikah dengan Adam, oke?
Aduh, enggak deh.
Papa tahu nggak, tadi di kantor tuh si Adam nyebelin banget.
Sebel itu bukannya.
Senang betul. Hah?
Selamat siang, Bu Susan.
Selamat siang, saya mau ketemu sama Pak Adam.
pak adam yang nggak ada bu
Pak Adamnya nggak ada.
Bu. Iya, Pak Adamnya nggak ada.
Kamu yakin Pak Adam dari dalam?
Beneran, Bu, Pak Adam lagi pergi.
Lagi meeting sama pejabat sampai sore nanti, Bu.
Sampai sore ya.
Kelihatannya gini ya, kok saya nggak percaya sama kamu?
Kalau Sebenarnya sih ada, Bu.
sebenarnya sih ada bu
Kamu tuh paling cantik bener.
kamu tuh yang cantik
ya bu bisa saja
Benar.
Ini yang namanya meeting dengan pejabat.
Sayang cinta dengan
Tadi gue cuma benerin kancing bajunya dia doang.
Bukan kancing bajunya dia yang harus dibenerin.
Tapi otak kamu yang harus dibenerin.
Tenang dulu dong, tenang.
Kamu pengen aku tenang?
Kalau kamu pengen aku tenang.
Itu udah buat aku tenang sekarang.

Ada apaan rame-rame?
Ada orang mau bunuh diri.
Diam! Kalian jangan.
Kalau kalian mendekat, saya akan turun.
Kalau bunuh diri.
Waduh, jangan bunuh diri lo.
Gue kenal tuh perempuan.
Sayang banget kalau diburu-buru mati.
Kalian tidak tahu.
Betapa sakitnya saya, betapa menderitanya saya.
Mbak.
Ah, aku.